Warga Surabaya diimbau untuk tidak liburan keluar kota pada libur Natal dan cuti bersama akhir tahun.
Selain itu, warga diminta menunjukkan hasil tes swab negatif bagi yang telah melakukan perjalanan dari luar kota Surabaya lebih dari 2 hari.
Warga dari luar kota juga diminta melakukan karantina mandiri selama 14 hari dan melakukan persiapan dalam menghadapi potensi bencana alam.
Hal ini tertuang dalam dua surat edaran Wali Kota Surabaya pada 10 Desember 2020.
Surat itu ditujukan kepada penanggung jawab, pemberi kerja, dan pengelola tempat kerja atau usaha.
Serta kepada ketua RT RW, pemilik atau pengelola kos, hotel, apartemen, dan pengembang atau pengelola perumahan.
Imbauan diberikan agar tidak terjadi penularan kasus COVID-19 yang tinggi, belajar dari libur panjang akhir Oktober lalu.
Saya sudah memberikan surat edaran untuk mohon nyuwun tulung kepada para RT dan RW.
Untuk memantau terutama warganya yang luar kota.
Yang keluar kota, juga di perusahaan untuk bisa men-tracing pegawai yang keluar kota.
Ketua RT 2 RW 8 Kelurahan Genteng, Syahri, mengaku belum menerima surat edaran tersebut.
Namun ia telah mengetahuinya dari media sosial.
Ia mengatakan selama pandemi COVID-19 warga di kampung ini tidak diperbolehkan.
Liburan keluar kota.
Kondisi ekonomi warga juga menurun, sehingga secara otomatis aktivitas warga keluar kota juga berkurang.
Sementara jika ada tamu dari luar kota harus menunjukkan bukti surat sehat.
Aktivitas Kampung Tangguh Wani Jogo Surabaya untuk menangani COVID-19 masih berjalan di kampung ini.
Sayangnya, anggaran dana yang telah diajukan untuk operasional kampung belum direspon pemerintah Kota Surabaya.
Tetap setiap pagi dan malam kan tetap kita jaga di depan kampung sini.
Untuk apa ini menjaga warga.
Keluar masuknya warga sehingga kita akan tahu 3M-nya diterapkan atau tidak.
Imbauan tersebut menurut Windu Purnomo, pakar epidemiologi Universitas Airlangga, tidak terlalu efektif.
Ia menyarankan ada regulasi yang mengikat disertai pengawasan dan sanksi yang tegas.
Pintu masuk dan keluar kota Surabaya harus dijaga.
Warga yang berada di dalam Surabaya tidak boleh mengadakan interaksi yang menimbulkan kerumunan.
Dan pengawasan hasil tes swab bagi warga dari luar kota harus dilakukan.
Hanya sekedar himbauan ya, permintaan kepada RT RW.
Tadi tidak ada bekal payung hukum yang jelas gitu.
Jadi kalau kita mau serius ya bikin sekarang.
Mumpung masih ada waktu, ya aturan tadi.
Selain imbauan untuk tidak liburan keluar kota,
Wali Kota Surabaya juga mendapat saran dari Satpol PP.
Serta BPB dan Linmas untuk tidak menggelar perayaan malam tahun baru.